Pada suatu ketika, hiduplah seorang bocah laki-laki, Jack, yang tinggal di kota kecil.
Jack selalu ingin menjelajahi dunia.
Dia sangat baik hati.
Selama bertahun-tahun kerja keras, ia berhasil mengumpulkan 25 koin emas.
Dan dengan demikian, suatu hari dia menyimpan semua uangnya dalam kantong kecil dan pergi untuk memenuhi keinginannya.
Dia berjalan berhari-hari sampai dia menemukan sebuah rumah tua.
Siapa yang membangun rumah jauh di dalam hutan?
Aku yakin tidak ada yang tinggal di sini.
Aku dapat beristirahat di sini untuk malam ini.
Oh, peti mati ini terlihat baru dibandingkan dengan rumah berdebu ini.
Sangat aneh ada di sini.
Jack duduk di dekat pintu.
Dia sangat lelah sehingga dia langsung tertidur.
Dalam tidurnya, dia memimpikan seorang gadis.
Dia mengenakan gaun putih.
Dia memiliki rambut panjang dan mata hitam yang indah.
Jack langsung jatuh cinta padanya.
Tetapi kemudian dia menyadari bahwa ada sesuatu yang salah.
Tetapi sebelum Jack dapat meraih tangannya, dia terbangun.
Apa? Apa yang terjadi?
Tidak ada orang di sini yang mendengarkan kita.
Oh, kau benar. Ayo cepat ambil semua perhiasannya.
Tunggu, apa yang kalian lakukan di sini?
Kenapa kalian membuka peti mati pria malang ini?
Malang, dia meminjam uang dari kami dan tidak pernah mengembalikannya.
Kami di sini untuk mengambil perhiasannya dan mendapatkan uang kami kembali.
Jangan. Jadi, jika dia sudah meninggal, itu salah untuk merusak peti matinya.
Ini 25 koin emas yang aku miliki.
Ambil dan pergilah.
Tapi jangan merusak peti matinya.
Biarkan dia beristirahat dengan tenang.
Ini.
Ini terlalu banyak.
Dia berhutang lebih banyak kepada kami.
Tapi baiklah, kami terima.
Kami tidak akan merusak peti matinya.
Selamat tinggal, temanku.
Jack tidak punya uang tersisa sekarang.
Tapi dia tidak sedih sama sekali.
Dia tahu dia melakukan hal yang benar.
Dia mencoba untuk kembali tidur dan bermimpi tentang gadis cantik itu lagi.
Tapi mimpi itu hilang dan begitu juga gadis itu.
Saat pagi tiba, Jack mengambil barang-barangnya dan meninggalkan rumah.
Dia berjalan lama menikmati udara segar.
Setelah beberapa saat, dia melihat sesuatu yang aneh.
Di mana aku harus berdiri?
Tempat ini indah.
Aku harus sering datang ke sini.
Ya, tentu saja sampai.
Halo, apa kau tersesat?
Itu tidak mungkin bagiku untuk tersesat.
Karena aku tidak ke mana-mana.
Aku memutuskan untuk mengelilingi dunia ini dan pergi ke mana pun angin membawaku.
Aku mengelilingi dunia juga.
Maukah kau bergabung denganku?
Seperti teman perjalanan.
Ya, kenapa tidak?
Dan itulah yang dilakukan Jack.
Jack menemukan teman barunya sangat menarik.
Tunggu, apa kau dengar itu?
Aku bisa melihatnya. Itu wanita tua.
Sepertinya pergelangan kaki dia patah.
Dia membutuhkan bantuan kita, Jack.
Ayo pergi dan bantu dia.
Jack, cepat, buka tasku dan ambil botol biru itu.
Tidak bisa, ini terkunci.
Aku bisa berjalan, aku bisa melompat, kakiku lebih baik dari sebelumnya.
Oh, kau yang baik, bagaimana aku bisa membalasmu?
Bagaimana jika kau memberiku tongkat yang panjang dan tumpul itu?
Ini? Oh, tentu saja, ambillah. Terima kasih banyak.
Untuk apa tongkat ini?
Aku suka mengumpulkan sesuatu. Semuanya berguna.
Jack menemukan teman barunya sangat menarik.
Mereka berdua berjalan ke depan dan menemukan sebuah bukit.
Aku pikir kita harus memanjat ini.
Oh, terlihat seperti sayap burung.
Burung tidak meninggalkan sayap mereka.
Mungkin burung itu tahu aku akan membutuhkan sayapnya untuk sesuatu.
Apakah kau melihat itu? Mereka terbang sendiri. Tasmu ajaib.
Benarkah? Aku tidak tahu. Aku tidak pernah memperhatikannya. Ayo pergi.
Mereka berdua datang ke kota kecil.
Teman perjalanan meminta Jack untuk menunggu di jalan.
Sementara dia mencari hotel terbaik bagi mereka untuk tinggal.
Ketika Jack menunggu dengan tenang, dia mendengar suara keras sekali.
Minggir, sang putri akan lewat.
Apa? Tidak, mungkinkah ini?
Dia adalah gadis yang kuimpikan di rumah tua itu.
Jack menceritakan seluruh mimpi itu kepada teman barunya.
Aku paham. Kau harus pergi menemui sang putri besok.
Dan itulah yang dilakukan Jack.
Saat pagi hari tiba, Jack pergi ke istana.
Itu adalah istana tua yang sangat membosankan.
Jack bertanya-tanya apakah ada yang tinggal di sana.
Saat dia masuk, tidak ada penjaga di sana.
Dia melihat raja duduk dengan sedih di atas tahtanya.
Jack membungkuk pada raja.
Yang mulia, aku datang ke sini untuk meminta.
Aku tahu, aku tahu. Kau datang ke sini untuk meminta anakku menikahimu.
Tunggu di sini, putriku pasti datang.
Jack bingung, tapi dia tidak berani mempertanyakan raja.
Dia menunggu di sana dengan sabar.
Tidak lama, sang putri tiba.
Dia mengenakan jubah hitam.
Matanya kusam dan wajahnya lebih tipis dari malam sebelumnya.
Tapi Jack tidak peduli. Dia benar-benar jatuh cinta padanya.
Putriku, aku di sini untuk memintamu menikah denganku.
Baiklah, tapi kau harus lulus tes terlebih dulu.
Jack dengan gembira mengikuti putri.
Dia sudah memimpikan masa depan bersamanya.
Saat memasuki balkon di belakang istana, dia melihat danau di bawah.
Itu adalah danau yang indah.
Aku senang kau menyukainya.
Sebab kalau kau gagal dalam ujian ini, kau akan dilemparkan ke danau ini.
Sama seperti orang-orang sebelum kau yang datang untuk menikahiku.
Sekarang dengarkan baik-baik.
Kau akan dipanggil ke istana setiap pagi pukul 9 selama 3 hari.
Setiap hari kau harus menunjukkan apa yang aku pikirkan.
Dan kalau kau menunjukkan kepadaku hal yang salah bahkan sekali, kau akan dibuang ke danau itu.
Dan kalau kau menebaknya dengan benar dan menunjukkan kepadaku apa yang aku pikirkan dari ketiga hal itu.
Apa kau setuju?
Kau lebih gila daripada aku.
Aku tidak tahu harus berbuat apa lagi.
Jika aku tidak menikahinya.
Mungkin aku akan tinggal di danau itu bersama dengan buaya buaya.
Pergi tidur sekarang.
Aku akan memikirkan sesuatu.
Teman perjalanan Jack khawatir tentang dia.
Begitu Jack tertidur, dia mengeluarkan busur dan tongkat panjang dari tasnya.
Dia kemudian memakai sayap burung dan terbang menuju istana.
Dia ingin mengetahui kebenaran di balik istana misterius dan sang putri.
Ketika dia mendekat ke kamar sang putri, dia bersembunyi di balik menara.
Dia melihat sang putri keluar dari kamarnya ke balkon.
Yang mengejutkan, dia membuka sayap hitamnya dan terbang.
Dia bukan putri biasa. Aku harus mengikutinya.
Teman Jack mengeluarkan busur dan tongkat panjangnya.
Dia mengarahkan sang putri dan menembakkan tongkat itu ke arahnya.
Saat dia berbalik, dia bersembunyi di balik pohon dan mengintip.
Apa yang dia lihat selanjutnya mengejutkannya.
Oh, dia di bawah pengaruh mantra.
Teman perjalanan Jack terus mengikutinya.
Sang putri terbang ke bawah dan pergi ke sebuah gua.
Dia berjalan di dalam sampai dia datang ke pintu besar.
Di sana, di atas tahta, duduk monster besar berwarna hijau.
Tuan, seorang anak laki-laki muda bernama Jack ingin menikahiku.
Kau tidak perlu khawatir. Ambil ini.
Ini adalah yang harus dia tunjukkan kepadamu.
Keesokan paginya, ketika jam menunjukkan pukul 9, Jack datang ke istana dengan sebuah kotak di tangannya.
Dia berdiri.
Di depan sang putri.
Tunjukkan padaku, Jack, apa yang aku pikirkan.
Putriku yang cantik, kau berpikir tentang hal ini.
Bagaimana ini bisa terjadi?
Karena cintaku untukmu sangat tulus.
Cukup, kembalilah besok pagi.
Tidak ada yang bisa menebak dengan benar.
Tapi putri tidak tahu bahwa teman perjalanan Jack telah melihat monster itu.
Dan memberinya sarung tangan.
Malam itu dia terbang lagi dan teman perjalanan mengikutinya.
Dia pergi ke gua dan menceritakan kejadian itu kepada sang monster.
Dia sama terkejutnya.
Tapi mungkin ini kebetulan.
Pikirnya pada diri sendiri.
Kali ini dia memberinya tiga kelereng.
Sang putri membungkuk ketuanya lalu pergi.
Pagi berikutnya, sekali lagi Jack menebak dengan benar.
Istana bersuka cita.
Mereka mengira Jack adalah seorang pesulap.
Malam itu, kembali ke hotel.
Besok adalah hari terakhir, temanku.
Menurutmu apa yang akan dia pikirkan?
Kita akan tahu itu besok.
Malam itu, temannya tahu dia harus melakukan sesuatu tentang monster itu.
Ketika Jack tertidur.
Dia terbang ke arah gua.
Sang putri sudah ada di sana.
Bagaimana dia bisa menebaknya?
Baiklah, kembali ke istanamu.
5 menit sebelum jam 9.
Goblinku akan datang kepadamu dengan sebuah kotak.
Tidak ada yang bisa menebak apa yang ada di dalamnya.
Pergilah ke hutan dan cari bunga yang memiliki semua tujuh warna pelangi.
Hanya ada satu bunga seperti itu di dunia ini.
Temukan dan berikan kepada putri besok pagi.
Bahkan jika anak itu menebaknya dengan benar.
Dia tidak akan pernah bisa menunjukkan padanya.
Kau lucu sekali.
Keesokan paginya, sang putri sedang menunggu goblin di dekat jendelanya.
5 menit lagi menuju jam 9.
Tapi goblin itu tidak pernah.

Putri, raja ingin menemuimu sekarang.
Ini jam 9.
Kembali di aula, seluruh kerajaan berkumpul.
Menunggu untuk melihat keajaiban.
Putri keluar, tetapi ada sesuatu yang berbeda tentang dirinya.
Dia tampak resah.
Cintaku, selama 2 hari terakhir kau tidak memikirkan.
kau hanya melakukan apa yang diperlukan

Kau hanya melakukan apa yang diminta.

Tetapi hari ini kau memikirkan sesuatu dan aku tahu apa itu.
Apa itu? Apa itu?
Yang mulia, putrimu sedang memikirkan goblin yang hilang ini.
Apa? Bagaimana kau bisa tahu?
Apa? Tidak, tidak, ini tidak mungkin, tidak.
Jack, kau memecahkan mantranya.
Terima kasih, Tuan. Aku seorang prajurit istana ini.
Monster jahat itu jatuh cinta pada sang putri, tapi dia tidak bisa memilikinya.
Ketika aku mencoba menyelamatkan sang putri, dia membaca mantra pada kami berdua.
Hanya seorang pria yang lulus ujiannya bisa menghancurkannya.
Dan hari ini kau telah membebaskan kita dari sihirnya yang kejam.
Ya, bukan.
Aku, temanku ini yang melakukannya.
Putri, perkenalkan temanku.
Aku tidak pernah menanyakan namamu.
Kau membantuku berulang ulang dan aku bahkan tidak tahu namamu.
Aku merasa sangat malu pada diriku sendiri.
Aku begitu sangat egois.
Kau tidak egois, Jack.
Jack, kau tidak pernah bertanya bagaimana aku tahu namamu.
Aku lupa menanyakan hal itu juga.
Itu karena kau mengatakannya dengan keras di rumahku sambil menyelamatkanku dari para pencuri.
Kau memberi mereka semua uangmu, Jack.
Hanya agar aku bisa beristirahat dengan tenang.
Kau memiliki hati yang sangat mulia, Jack.
Dan sekarang pekerjaanku di sini selesai.
Kau menemukan putrimu.
Sudah waktunya bagiku untuk pergi.
Tapi dia tidak akan pernah melupakan sahabatnya itu.
Kerajaan bersuka cita karena pangeran baru mereka.
Jack dan Putri hidup bahagia selamanya.
jangan lupa subscribe channel ini